Untuk terakhir ini yang akan sedang
Kami olah, yaitu ada digital farming.
Umpama kisaran di pasar tradisional.
Mereka pasar-pasar menengah ke atas.
Nah, itu kenaikan harganya signifikan, Pak.